Nah, gitu dong.
Berarti kalau lu ikhlas.
Ntar sore anterin gue lagi ke Priuk ya.
Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Salam. Iya, Be.
Maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben lo di mari. Ada apaan? Iya be, aye mau minta.
Ganti rugi, Be. Hah? Ganti rugi? Ganti rugi apaan? Gua kagak ngerti.
Tadi si Ronron tuh main bola di depan rumah saya.
Tuh lihat, Be.
Kandang burung saya jadi rusak.
Dan burung juga terbang.
Jadi saya mau minta ganti rugi nih sama Babe.
Permisi, Be.
Apa sih, Be?
Apa sih, Ibe?
Tuh si Ron Ron.
Nerbangin burungnya si Ahmad.
Babe nggak tahu sih.
Yang salah itu bukan Ronron, Be.
Yang salah itu si Ojak.
Ya udah sana, Babe cari ojek aja.
Sana, Be. Ini semua gara-gara ojak, Be.
Eh, gua belum selesai ngomong.
Ujuk dah bocah.
Op, op, op.
Maaf, saya terlalu bersemangat.
Lu jangan cari-cari masalah.
Salah lagi dah. Sama si Ojak sama si Tati.
Emang kenapa sih, Be?
Eh dah, pakai nanya ya bocah.
Kejadian kemarin waktu si Ipa sama si Emai berantem.
Udah bikin kepala gua pusing.
Babe kenapa sih belainnya Ojak sama Tati mulu?
Gue bukan belain siapa-siapa. Gue cuma malu sama orang-orang.
Eh, Ron, Ron, Ron. Duduk lu.
Jadi benar, lu yang nerbangin burungnya si Ahmad?
Berarti si Ojak ya?
Bukan juga, Kang.
Lu gimana sih? Lu bukan, si Ojak bukan.
Terus siapa yang nerbangin?
Alhamdulillah.
Makasih ya, Pur.
Elah Pur, jawabnya gitu amat lu. Kayak orang kagak ikhlas.
Kalau lu ikhlas, jawabnya nggak begitu.
Nah, gitu dong.
Berarti kalau lu ikhlas, ntar sore anterin gue lagi ke Priuk ya.
Kakak Tisna kenapa?
Boleh pinjam tiketnya? Boleh, Kakak, tapi buat apa?
Tunggu sebentar ya.
Iya, Neng. Makasih.
Pur, kamu tahu nggak ini apa?
Masa kamu gak tahu, Pur?
Cincin dari Mai hilang.
Ya udah jangan mewek.
Yaudah deh, Bang, pulang sekarang.
Jack, Jack, Jack, kenapa, Jack?
Kamu udah pernah lihat tiket premier belum?
Si Ojak kenapa?
Kok kelihatannya panik begitu?
Pur, kata bapak saya, kalau orang lagi ngomong jangan dibelakangin.
Es dawet seger.
Es dawet seger.
Yang mau seger minum es dawetnya John Semungut.
Es dawet seger.
Yang mau seger minum es dawet John Cemungut.
Es dawet seger.
Es dawet seger.
Yang mau seger.
Mending
Lo teriak.
Gue timpuk lo ke gue yang kanan.
Es dawet seger.
Es dawet seger.
es dawat segar
Yang.
Udah ketemu belum cincinnya?